Pengendara motor yang berboncengan berhenti di sebuah traffic light di Kabupaten Kediri pada 16 Maret 2020.
Nampak pengendara tidak mengenakan helm dan juga tidak mengenakan masker.
Bahkan dengan santainya, bahkan mereka melahap makanan kecil yang dibawanya.
Saat diperingatkan oleh petugas melalui pengeras suara,
Dua wanita ini justru ngacir kabur dengan tancap gas menerobos lampu yang masih merah.
Malah nerobos lampu merah. Kemarin memang kejadian yang kemarin itu sangat-sangat apa ya istilahnya.
Pengendara itu sangat istilahnya begudul atau ya bandel.
Tapi kalau yang lainnya, dia kalau diingatkan pasti dia merasa itu.
Dia langsung dengan sendirinya mencari mungkin maskernya.
Tak pelak aksi pengendara itu.
Menuai kecaman dari netizen di media sosial.
Kini petugas sudah mengantongi identitas keduanya dan akan dipanggil untuk dimintai keterangan.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.